Bagaimana kondisi psikologis para prajurit sekarang yang ikut mencari? Bagaimanapun mereka sekarang mencari rekan mereka sendiri.
Apalagi per hari ini sudah disampaikan bahwa tenggelam di kedalaman 850 meter dan akan sulit untuk dalam proses pencarian ini.
Betul, memang sejak hari pertama itu.
Bisa Anda naikkan sedikit mic Anda?
Sejak ada kabar pesawat, maksud saya kapal hilang, kapal KRI Nenggala hilang.
Memang kami melihat secara pasti gitu wajah-wajah khawatir di antara para pelaut yang di sini yang saya temui begitu.
Dan ketika misalnya ada kapal yang tiba, kemudian kebetulan saya kenal dengan salah satu ABK-nya, mereka terlihat sangat lelah.
Mereka, saya mengetahui pasti gitu, mereka bercerita bahwa mereka
Bekerja terus-menerus siang dan malam dan kemudian juga dengan usaha yang sangat besar untuk mencari rekan-rekan mereka yang saat itu masih dinyatakan hilang.
Dan sampai saat ini mereka pun tampaknya masih tetap, walaupun begitu mereka masih tetap harus bersemangat begitu.
Dan setiap malam mereka melakukan doa bersama.
Ada foto yang di-share ke saya dari salah satu komandan kapal begitu yang memperlihatkan bahwa setelah berbuka puasa mereka melakukan doa bersama di kapal perang seperti itu.
Hal-hal seperti itu yang ikut bisa membantu menguatkan mereka dan mereka tuh tetap bertekad untuk mencari rekan-rekan mereka yang sampai saat ini masih belum ditemukan di dasar laut, Putri.
Sekalipun saat ini kondisinya bisa dikatakan tidak membaik.
Ya, betul Putri, karena memang apa pun itu di dalam tentara di mana pun, di militer di mana pun, mereka memiliki semacam moto.
Bahwa leave no man behind, begitu, tidak meninggalkan rekan mereka yang gugur.
Walaupun ini dalam fase latihan, tapi mereka menganggapnya bahwa rekan rekan mereka ini adalah gugus dalam menjalankan tugas mereka, yaitu latihan untuk profesionalisme mereka begitu.
Sebisa mungkin secara pribadi mereka pasti ingin agar rekan-rekan mereka bisa diangkat dari bawah air dan kemudian dimakamkan secara layak.
Walaupun keputusan untuk itu nantinya mungkin bisa saja tidak seperti itu begitu ya.
Tapi pada saat saya yakin sekali.
Pada di hati mereka masing-masing bahwa mereka ingin bahwa rekan-rekan mereka itu bisa diangkat dan dimakamkan secara layak. Putri.
Iwan, salah satu yang berada di dalam kapal adalah teman Anda.
Siapa itu Iwan, bisa Anda ceritakan?
Saya kenal pribadi dengan Komandan KRI Nanggala yang dinyatakan tenggelam itu, yaitu Letkol Heri Oktavian.
Jadi perkenalan saya itu sebenarnya dimulai dari.
Media sosial sekitar tahun 2012 saat itu pangkatnya masih kapten kalau nggak salah begitu ya.
Jadi karena saya suka dengan kemiliteran dan ia juga militer.
Kemudian kita berteman waktu itu di Facebook begitu.
Kemudian ketika saya memposting sesuatu dia berkomentar.
Ketika ia memposting sesuatu kami berkomentar.
Dan kemudian terjalinlah pertemanan secara dunia maya begitu.
Dan kemudian pada sekitar tahun 2013 ketika saya dan teman-teman saya ke Surabaya begitu.
Mengontak beliau dan di saat itulah saya diberikan kesempatan oleh beliau untuk berkunjung ke salah satu kapal selam.
Yaitu KRI Cakra atau KRI Nenggala, saya kurang begitu lupa, kurang begitu ingat.
Tapi memang dua kapal selam itu kan memang identik sama begitu ya.
Karena memang dari satu kelas yang sama.
Ya mulai sakit itulah perkenalannya berlanjut sampai sekarang.
Dan beliau orang yang sangat sangat baik.
Ramah dan humble begitu.
Karena dia mau berteman dengan saya gitu yang orang sipil.
Sedangkan dia adalah seorang perwira begitu.
Dan saya tahu juga bahwa dia itu orang yang sangat cerdas begitu.
Jadi setelah pangkat kapten kemudian dia beralih ke pangkat mayor.
Kemudian dia melakukan sesko.
Sesko-nya pun tidak main-main.
Sesko-nya di Jerman.
Jerman itu tempat di mana kapal selam Cakranenggala ini dibuat.
Dan kapal selam
Memang salah satu kapal selam yang paling tangguh yang ada di dunia saat ini.
Dan ia sekolah komandonya di Jerman.
Dan setelah selesai Sesko, kemudian ia menjadi kepala sekolah calon kepala sekolah kapal selam.
Sekolah kapal selam ini fungsinya adalah menyiapkan awak-awak untuk kapal selam.
Jadi Letkol Heri ini bukan hanya orang yang pintar, orang yang cerdas.
Tapi ia juga berkualifikasi sebagai instruktur.
Dan mampu untuk mengajar.
Karena tidak sembarang orang bisa menjadi komandan sekolah kapal selam.
Dan itu dijalaninya sekitar 1 tahun.
Dan kemudian baru sekitar Maret tahun lalu ketika ia menjabat sebagai KRI Nenggala, Komandan KRI Nenggala.
Dia juga mengirimkan WA ke saya begitu.
Saya saat ini jadi komandan nih.
Cuma saat itu kalau nggak COVID sih pengen dia diundang jadi apa namanya ikut apa namanya sertijab serah terima jabatan.
Cuma saat itu.
Tidak bisa dan posisinya pun masih di Surabaya.
Jadi memang saya sudah setahun lebih tidak bertemu dengan beliau juga.
Walaupun chat kadang-kadang masih chattingan.
Kapan Anda terakhir kontak, Iwan?
Dan terakhir chat kami itu adalah bulan Januari.
Seperti itu. Bagaimana, Putri? Kapan terakhir kontak berarti bulan Januari itu?
Apa yang waktu itu dibicarakan?
Waktu itu sebenarnya hanya chat sebentar saja.
Karena saya melihat status dia, dia lagi divaksin.
Dan saya mengomentari soal itu dan itu.
Terakhir kali saya melakukan komunikasi dengan dia.
Dan ketika kemarin saya dengar kapal KRI Nenggala tenggelam.
Yang saya pertama lakukan adalah mencoba mengontaknya begitu.
Tapi ya tidak terhubung begitu.
Apa harapan Anda sekarang untuk teman Anda, Letkol Heri?
Tentunya saya berharap yang terbaik.
Saya masih berharap bahwa mungkin bukan berharap, tapi menghayalkan begitu bahwa ia sebenarnya baik-baik saja begitu.

tapi tampaknya tidak mungkin begitu ya
Dan mungkin kita harus menerima.
Dan mungkin apa ya?
Saya harus bangga begitu dengan teman saya ini.
Karena ia gugur ketika melakukan hal yang ia cintai.
Hal yang ia banggakan.
Hal yang dia selalu bicara tentang kapal selam.
Ia selalu bicara tentang taktik pertempuran kapal selam.
Tentang Angkatan Laut.
Dan jika ia gugur sebagai perwira kapal selam,
Di dalam kapal selam yang ia cintai.
Tentu saya pun harus bangga terhadapnya.
Baik, terima kasih. Iwan Hermawan.